PT Freeport Indonesia disebut akan mengoperasikan smelter baru di Java Integrated Industrial and Port Estate di Gresik, Jawa Timur pada Mei 2000.
Kepastian itu disampaikan Direktur Utama PT Freeport Indonesia Tony Wenas saat meninjau langsung pembangunan smelter Jumat 13 Januari kemarin.
Smelter baru ini disebut sepenuhnya milik PT Freeport dengan kapasitas pengolahan konsentrat mencapai 1,7 juta ton per tahun.
Proyek senilai 3 miliar dolar atau setara dengan 45 triliun rupiah ini sudah mencapai 51,7%.
Pembangunan konstruksi pun targetkan selesai pada akhir tahun ini.
Proyek ini diklaim menyerap 11.000 tenaga kerja dan juga secara kumulatif akan mencapai 40.000 tenaga kerja.
Smelter ini akan menjadi bagian penting dari ekosistem electric vehicle yang sedang dicanangkan oleh pemerintah.
Karena ekosistem electric vehicle itu terdiri dari nikel, kobalt, aluminium, tembaga, dan juga ada grafit dan besi.
Dan ini tentu saja akan menjadi bagian penting bagi ekosistem electric vehicle di Indonesia.
Dan juga akan menjadi bahan baku penting bagi renewable energy yang banyak dibangun di berbagai negara.
Karena fungsi tembaga itu adalah 65% dari tembaga dunia.
Itu digunakan untuk menghantarkan listrik.